Nah, langsung saja kita akan lihat bagaimana suasana Ramadan di Amerika Serikat. Telah bersama kami melalui sambungan Zoom ada Mas Daniel Hazami, warga negara Indonesia yang ada di New Jersey, Amerika Serikat. Ya.
Selamat pagi Mas Daniel, waktu Jakarta, atau selamat sore ya waktu US Amerika Serikat.
Ya, ini artinya lagi nunggu-nunggu waktu buka puasa, lagi ngabuburit ya Mas Daniel ya.
Masih beberapa jam lagi, Mas. Ini buka puasa jam 7.30.
Berapa jam, Mas, kalau di US, kalau tepatnya di sana di New Jersey? Puasanya berapa jam?
Sekitar 14,5 jam ya. Wow, Dari jam 5 sampai jam setengah 8, 7.30.
Beda 2 jam ya. Oke deh, sambil nunggu waktu buka puasa di sana, Mas Daniel ngobrol-ngobrol sama kita yang lagi sahur ya pagi ini, Mas Daniel.
Ini bisa diceritain dulu nggak gimana sih kondisi di sana atau situasi di New Jersey saat ini?
Karena seperti kita ketahui kan pada bulan Februari lalu ini sempat terjadi badai salju di sana yang katanya juga ini badai salju terparah dalam 100 tahun di New Jersey.
Gimana kondisinya saat ini, Mas Daniel?
Sekarang alhamdulillah sudah kembali normal ya. Tapi kemarin saat ada itu di sini juga saya terkena dampak juga di apartemen tempat saya tinggal.
Listrik nyala, tapi heater sempat mati satu hari, lalu air panas sempat mati dalam satu minggu.
Tapi semua alhamdulillah normal.
Mas Dhani, saat kemarin badai, bagaimana dengan pasokan makanan?
Karena kan kita tahu juga di masa pandemi seperti ini kan apa-apa serba ketat di Indonesia, ketat apalagi di US.
Boleh digambarkan nggak, Mas, kepada kami bagaimana suasananya saat itu?
Di sini normal ya, cuma di awal sih, di awal pandemi memang semua orang berebut makanan, semua orang ke toko makanan.
Tapi sekarang.
Udah mulai normal lagi, pasokan makanan sudah mulai normal.
Tapi kebanyakan dari kami di sini kalau untuk makanan kita delivery ya.
Jadi delivery grocery, kadang delivery makanan juga mengurangi waktu di luar lah, jadi lebih banyak di rumah.
Oke, jadi meminimalisir interaksi yang terjadi di luar rumah sama seperti di sini ya Indonesia.
Tapi kalau terkait pandemi COVID-19 sendiri, ini kan artinya sudah dua kali mungkin Mas Daniel menjalankan ibadah puasa bulan Ramadan di tengah pandemi COVID-19.
Tahun kedua ini ada yang berbeda nggak dengan tahun pertama?
Dan ini kan pada saat ini juga yang sedang diwaspadai adalah masuknya varian baru virus corona ya.
Ada special treatment yang dilakukan oleh pemerintah di setempat di New Jersey terkait dengan pembatasan sosial ataupun aktivitas-aktivitas yang akan dilakukan di luar rumah?
Di sini kalau soal kebijakan dari pemerintah justru lagi dibuka ya, Mas.
Ini udah mulai dibuka lagi, toko-toko sudah mulai dibuka, karena mungkin vaksin sudah mulai disebar.
Saya dan istri alhamdulillah juga sudah dapat vaksin.
Sekolah juga sudah mulai buka lagi, pas banget.
Sekolah juga bukanya itu kemarin pas mulai Ramadan.
Mas, ini kan kondisinya 2 tahun berturut-turut bulan Ramadan di sana, umat Muslim WNI yang di sana 2 tahun berturut-turut dan di masa pandemi.
Boleh digambarkan nggak, Mas, kepada kami bagaimana sebenarnya situasi teman-teman WNI
Bisa menceritakan kepada kami ya, karena kan kita di tanah air pun juga sedang bergulat dengan persoalan ekonomi dan juga pandemi.
Banyak begitu masalahnya.
Bagaimana dengan WNI di sana, Mas Dhani?
Oke, kalau tahun pertama 2020 itu kalau Ramadan, soal Ramadan ya.
Di sini nggak ada sama sekali sholat.
Jadi masjid di dekat tempat saya ditutup.
Tapi sekarang sudah mulai sholat Jumat sudah mulai ada, tapi sholat tarawih yang nggak ada.
Sholat Id juga nggak ada.
Tahun lalu, saya nggak tahu tahun ini.
Ada atau enggak, saya ikuti pemerintah.
Tapi kalau spesifik soal WNI, saya nggak.
Tahun lalu itu nggak ada, tapi tahun 2019 itu kita ada Lebaran di rumah Pak Konjen di New York.
Semoga tahun ini ada lagi.
Tradisi-tradisi seperti itu nih mungkin yang bisa dibagikan ceritanya kepada kami semua di CNN Indonesia Connected Ramadan pagi hari ini.
Apa sih tradisi unik yang biasa dilakukan oleh para Muslim WNI yang ada di New Jersey pada saat bulan puasa atau pada saat seperti ini?
Lagi nunggu buka puasa kan lagi ngabuburit gitu.
Iya, kita coba untuk ngabuburit juga masih sama.
Kadang kalau lagi yang seperti ini kita keluar nunggu.
Cuma bedanya kan nggak ada jajanan aja di sini seperti di Indonesia ya.
Tapi kalau untuk WNI sendiri, tradisinya mungkin kita coba untuk menghidupkan Lebaran ya.
Jadi Lebaran biasanya di kantor perwakilan suka ada makan-makan.
Makanan Indonesia, kita kangen dengan makanan Indonesia disediakan di sana.
Keadaan di tempat Pak Konjen juga disediakan juga di sana.
Seperti itu, Mas.
Jadi nggak ada gorengan.
Nggak ada gorengan, nggak ada Es timun suri.
Yes, nggak ada es kolak.
Tapi mungkin seperti teman-teman di luar negeri mungkin bisa mendapatkan di KBRI kali ya untuk menuntaskan rasa kangen.
Tapi kalau dari hasil wawancara saya di tahun lalu nih di Connected Ramadan juga, bahwa tidak ada acara bertemu gitu ya.
Atau kopi darat antar WNI di sana.
Kalau tahun ini ada rencana untuk
apakah dengan pembatasan lebaran
Dengan pembatasan-pembatasan tertentu?
Saya berharap ada.
Tapi belum ada pengumuman sejauh ini.
Saya berharap ada.
Ini didengar oleh perwakilan KBRI yang ada.
Mas, terkait dengan ibadah di bulan suci Ramadan bagi WNI yang ada di luar negeri.
Tepatnya di Amerika Serikat.
Bisa diceritain nggak sih?
Suka dukanya yang dirasakan apa saja?
Kalau suka di sini mungkin sholat itu biasanya jadi.
acara silaturahmi berkenalan dengan umat muslim dari berbagai negara ya.
Kalau kita jadi kenal budaya mereka, kita jadi kenal makanan mereka.
Karena biasanya sholat Id itu bareng-bareng dengan Muslim dari negara lain.
Dan mereka biasanya saat Lebaran itu, saat sholat Id, mereka pakai pakaian khas negara mereka.
Jadi kita saling kenal.
Kalau dukanya mungkin karena di sini jauh dari keluarga di Indonesia.
Kita jadi agak susah untuk silaturahmi.
Kadang juga kangen juga dengan makanan dan suasana Ramadan di Indonesia.
Bicara soal suka duka, Mas Dhani, ini terakhir kapan pulang ke Indonesia?
Wah, 3 tahun lalu mungkin ya.
Jadi 2020 itu saya udah rencana mau pulang.
Ya, persiapan semua musim panas.
Dengan anak saya, dengan istri.
Pandemi dimulai bulan Maret.
Kalau kita harus batalkan semua.
Dan semoga saya jadi bisa pulang ke Indonesia atau orang Indonesia bisa main ke sini.
Tahun ini ada rencana pulang atau dalam waktu dekat?
Rencananya, Mas, karena saya sudah mulai vaksin juga.
Orang tua juga sudah mulai vaksin.
nah kalau misalnya orang tua belum vaksin saya nggak bisa pulang juga kan
Harus dua-dua harus vaksin dulu.
Jadi semoga lancar semua.
Tapi kalau aturan border atau perbatasan negara di Amerika Serikat ada yang berbeda nggak, Mas?
Kalau di tanah air kan harus isolasi dulu, kemudian negatif PCR berapa kali.
Kalau di Amerika Serikat misalnya dari Amerika Serikat menuju ke negara lain.
Ketat juga nggak, Mas?
Kalau dari Amerika Serikat ke negara lain saya kurang tahu.
Tapi kalau dari luar Amerika Serikat ke Amerika Serikat itu ada isolasi.
Sekitar 5 hari atau 6 hari.
Itu pun dimulai setelah presiden baru.
Dan kalau nggak salah kalau sudah vaksin di negara asalnya juga sudah diperbolehkan masuk tanpa isolasi, begitu ya Mas?
Nah, ini kan mumpung di Connected Ramadan, kita kasih ruang lah ini Mas Daniel untuk kemudian.
Mungkin mau mengucapkan rasa kangen atau rindu kepada keluarga.
Atau pesan-pesan kepada teman-teman yang ada di Indonesia atau di Jakarta.
Apa yang ingin disampaikan kepada mereka, Mas?
Ya, halo semuanya teman-teman di Indonesia.
Semoga sehat-sehat selalu.
Semoga ibadah puasanya lancar.
Dan salam untuk semua keluarga Indonesia.
Semoga doanya yang baik-baik dikabulkan.
Semoga Mas Daniel dan keluarga juga bisa berkegiatan dengan normal lagi di sana.
Pandemi segera berakhir dan bisa pulang sering-sering ke Indonesia ya.
Dan selamat menantikan waktu berbuka puasa di Amerika Serikat.
Kalau di sini kita lagi nunggu masih sahur gitu.
Oke, terima kasih Mas Daniel Hazami, WNI yang ada di New Jersey, Amerika Serikat.
Sudah bergabung berbincang-bincang bersama kami pada pagi hari ini.
Sehat selalu, Mas. Assalamualaikum.
Terima kasih. Waalaikumsalam.